Kita ke informasi lain, meskipun belum diumumkan secara resmi, sinyal bahwa Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama akan kembali dipasangkan nantinya dengan wakilnya saat ini, yaitu Djarot Saiful Hidayat, semakin kuat.
Terakhir, PDIP mengindikasikan akan mendukung calon petahana ini.
Ditemui saat berkunjung ke pusat industri kecil Pulo Gadung, Basuki Tjahaja Purnama enggan menyebutkan partai politik mana lagi yang akan mendukungnya dan bergabung dalam koalisi tiga partai yang sudah lebih dulu menyatakan dukungan untuknya, yaitu Hanura, Nasdem, dan juga Golkar. Karena kan saya kan sudah ada partai, cuma saya merasa sama Pak Djarot paling cocok. Dan saya juga dari dulu yang minta Pak Djarot. Jadi sekarang kalau
Mau ngajak Pak Djarot, saya kan mesti sowan sama pemiliknya. Pemiliknya itu bukan Bu Megawati sebagai pribadi, tapi sebagai ketum.
Makanya saya datang kepada mereka, sampaikan, boleh nggak Djarot itu ikut saya? Kalau ikut kita gabung.